Kalau di Jakarta ada LRT, di kota Bandung, di Jawa Barat, pemerintahnya juga sudah mencanangkan untuk mengaktifkan kembali rel-rel kereta api yang telah mati atau tidak aktif kemudian diaktifkan kembali.
Nah, ini bagus sekali ya, karena ini menjadi salah satu alternatif jalur darat yang mungkin waktunya bisa lebih singkat daripada kita harus berjibaku dengan kemacetan setiap hari ya.
Benar, salah satunya ada informasi ini tentang PT Kereta Api Indonesia yang tengah melakukan berbagai persiapan untuk mengaktifkan kembali jalur kereta api Cibatu Garut, Jawa Barat.
Pengerjaan proyek jalur kereta api sepanjang 19 km yang sudah puluhan tahun mati ini akan dimulai pada akhir tahun.
Warga yang sudah lama menempati lahan milik PT KAI pun mengaku pasrah jika digusur.
Rabu pagi, Direktur Utama PT Kereta Api Indonesia Edi Sukmoro bersama jajarannya memeriksa jalur kereta api Cibatu Garut yang akan kembali diaktifkan.
Jalur ini diprioritaskan untuk kembali diaktifasi setelah berhenti dioperasikan.
Pada 1983. Pemeriksaan jalur rel kereta api sepanjang 19 km dilakukan di beberapa titik, mulai dari Stasiun Cibatu hingga Stasiun Garut.
Hasilnya rel dalam kondisi rusak dan hilang.
Begitupun dua jembatan yang menjadi perlintasan kereta api, yakni Jembatan Cikoang dan Citameng, harus diperbaiki.
PT KAI sudah menyiapkan anggaran sebesar 350 miliar rupiah untuk reaktivasi jalur Cibatu Garut.
Dana sebesar itu digunakan untuk penggantian rel, pembangunan stasiun,
Kompensasi bagi warga yang menempati lahan PT KAI.
Kan kita memang sudah ingin berjalan mungkinan akhir tahun gitu ya.
Tetapi yang pasti kita lihat area-area yang memang sudah penertibannya itu tidak menyangkut banyak sekali masalah dengan masyarakat.
Di sepanjang jalur Cibatu Garut terdapat kurang lebih 1.500 rumah yang berdiri di atas lahan milik PT KAI.
Warga yang terkena imbas aktivasi mengaku pasrah.
Salah satunya Kartini.
Bersama suami dan empat orang anaknya, ia mengaku sudah 12 tahun tinggal di lahan PT KAI.
Kartini menempati lahan PT KAI seluas 60 meter persegi di Kampung Neglasari, RT 04 RW 10, Desa Sukasono, Kecamatan Sukawening.
Meski setiap tahun membayar uang sewa kepada PT KAI sesuai surat perjanjian yang telah disepakati.
Kartini menerima jika rumah yang telah dibangun dengan biaya 60 juta rupiah itu harus ditertibkan.
Ya, ibu mah mangga teh teuing, da sanes anu abi, da sanes anu ibu, da eta mah anu panginten.
Negaranya ibu mah sakara nurut nang tah ayeuna bari ku bapak.
Bade dibongkar manggahan ibu mah panginten.
Ngalih dari bumi, ngalih di tempat.
Gitu. Bade ka mana, Bu, ngalihna? Nya duka atuh.
Ibu teh bade ka mana, bade ngiring.
dari mana ibu
dari mana ibu
Teh atuh nu kosong.
Hal senada juga diungkapkan Eis Purnakawati.
Ais mengaku sudah 38 tahun menempati rumah yang lokasinya berada tepat di samping stasiun Wanaraja.
Rumah tersebut merupakan bagian rumah dinas almarhum suaminya.
Yang dahulu menjabat sebagai Kepala Stasiun Wanaraja.
Eis pun tak akan melakukan protes walaupun harus meninggalkan rumah yang telah ditinggalinya selama ini.
Untuk merealisasikan pembangunan, PT KAI mengaku akan memberikan uang kompensasi.
Bagi warga yang menempati lahan PT KAI.
Uang yang diberikan sebesar Rp250.000 per meter persegi.
Sekilas permukiman warga di Kampung Rokal, Kelurahan Pakuwon, Kabupaten Garut ini.
Tak ada bedanya dengan permukiman pada umumnya.
Padahal sebenarnya perkampungan ini berada di atas jalur rel kereta api Cibatu Garut.
Yang berhenti dioperasikan pada tahun
Kondisi rel saat ini hanya sebagian saja yang masih terlihat.
Dan sebagian lagi sudah tertutup oleh tanah dan rumah-rumah warga.
Ada 4 jalur kereta api di Jawa Barat yang akan direaktivasi.
Di antaranya adalah jalur Banjar Cijulang Pangandaran Parigi,
Cibatu Garut Cikajang, Cikudapateuh Banjaran Ciwidey, dan Rancaekek Tanjung Sari.
Zayul Haq, Garut.